Anda masih bersama Good Morning. Sebuah perahu terbalik setelah diterjang ombak besar saat ratusan nelayan di Kabupaten Purworejo, Jawa Tengah menggelar sedekah laut pada Minggu siang.
Ya, beruntung dalam kejadian ini tidak ada korban jiwa.
Inilah suasana saat salah satu perahu milik nelayan yang mengikuti sedekah laut diterjang ombak hingga terbalik.
Di kawasan Pantai Kertojayan, Kecamatan Grabag, Kabupaten Purworejo, Jawa Tengah, Minggu siang.
Lima orang nelayan yang ada di dalam perahu ini akhirnya berhasil dievakuasi ke pinggir pantai oleh tim penyelamat.
Beruntung, tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Namun, seorang nelayan yakni Tazam tidak sadarkan diri.
Karti, salah satu anggota keluarga korban, terus menangis tidak henti-henti.
Pasalnya, perahu yang terbalik tersebut ditumpangi oleh keluarganya yang terdiri dari ayah, adik, kakak, sepupu, serta pamannya.
Soalnya kan ngikut apa.
Adik, sama ini keponakan juga semua pada di kapal itu. Jadi ini sekapal itu sekeluarga gitu, jadinya kan khawatir gitu.
Prosesi sedekah laut ini diawali dengan doa bersama para nelayan di pinggir pantai yang dipimpin oleh sesepuh desa setempat.
Sedekah laut ini digelar sebagai wujud syukur sekaligus mengharapkan berkah agar tangkapan ikan para nelayan melimpah.
Sempat ada perahu yang apa namanya kebalik.
Itu dikarenakan kondisi mesin memang sementara tidak sehat.
Teman-teman tidak sabar untuk ngantri.
Begitu melihat temannya bisa lolos, mereka berusaha mengejar, padahal satu sisi gelombang pas dia besar.
Nah, itu terjadi tidak mulus dan tidak lolos untuk nyebrang.
Prosesi sedekah laut ini pun menjadi daya tarik warga sekitar.
Mereka memadati Pantai Kertojayan untuk ikut berebut isi sesaji yang kembali ke pinggir pantai usai tergulung ombak.
Sesuai perkiraan, ombak setinggi 4 hingga 6 meter melanda perairan pesisir selatan Jawa.
Sejak 14 hingga 17 September mendatang.
BMKG Cilacap pun sebelumnya sudah mengeluarkan edaran peringatan.
Warga, terutama nelayan, diimbau untuk berhati-hati dan waspada. Trijoko Purnomo, Purworejo, Jawa Tengah.